Sepupu aku sama kakaknya Elsa.
Oh ya, Sa, cewek yang sama kamu tadi itu siapa ya?
Yang rambutnya segini.
Oh, itu tadi kakak saya.
Kakak kamu kok mirip sama kakak sepupu aku ya?
Berarti kakak sepupu aku sama kakaknya Elsa sama.
Anda membawa Jessica pergi dan lalu Anda memperkosa Jessica.
Saya tidak yakin.
Kalau saya yang melakukannya.
Maksudnya gak yakin tuh apa?
Bapak silakan tunggu di luar biar dokter yang tangani pasien ya.
Udah selesai urusan.
Udah selalu bantuin keluarga gue.
Kabarin seperti biasa.
Kalau gitu.
Yuk kita pulang.
Ya udah kalau aku sama Kak Angga pulang ya.
Ya. Hati-hati jalan ya.
Mah, coba sekarang kamu telepon nomor yang tadi dikasih sama cleaning service.
Tanya sama orangnya, maksudnya apa? Ngelakuin ini sama Elsa.
Tujuannya apa? Coba kamu telepon deh.
Ya, tapi kita nggak bisa main telepon gitu aja.
Kita harus pakai strategi, Pa.
Nanti sampai rumah biar aku yang telpon deh.
Udah, kita sekarang pulang aja dulu.
Kita pikirin dulu gimana ngomongnya sama dia yang bener.
Rumah Rehabilitasi Harapan Kasih.
Tapi kenapa Bella bisa gangguan jiwa?
Apa yang dia alami selama ini?
Kamu kenapa dirawat di sini? Hah? Aku rawat kamu ya, sayang ya. Ya.
Dengan Rumah Rehabilitasi Harapan Kasih.
Ada yang bisa kami bantu?
Ya, selamat siang.
Saya mau bicara dengan pasien yang bernama.
Maaf Pak, pasien atas nama Jessica Annabella.
Sudah tidak dirawat di sini, Pak.
Udah lama ya nggak di sana?
Baru keluar dari sini beberapa hari yang lalu.
Berarti benar yang dibilang Catherine.
Bella dirawat di sana sama Mbak Elsa.
Ada lagi yang bisa kami bantu, Pak?
Terima kasih ya untuk informasinya.
Sama-sama, Pak. Selamat siang. Selamat siang. Om minta tolong sama kamu, jangan hukum dia ya. Dia sih nggak.
Terjadi 7 tahun yang lalu. Apa?
Dan rumahnya. Dulu saya pernah ke rumahnya. Tapi satpamnya bilang.
Udah pindah. Di sini nggak ada alamat rumah.
Om Irfan. Cuma ada.
Kantornya. Apa saya coba datang ke sana ya? Saya catat dulu deh. Ya. Sudah saatnya pulang. Ah, Kat, kalau kamu pulang balik lagi.
Lupa, hari ini kan Catherine izin.
Udah masuk kantor. Papa udah sampai mana ya? Fiction, call Papa. Ya, no? Pak, maaf Pak. Papa udah sampai mana? Papa jadi jemput kan? Papa udah di lobi.
Ikut juga. Habis ini kita makan di restoran ya. Oke. Makasih, Pak. Ya udah. Nino udah.

Cewek yang sama kamu tadi itu siapa?
Sama kakak sepupu aku.
Berarti kakak sepupu aku sama kakaknya Elsa sama.